Sebuah kapal tanker MT Namse Bangsot bermuatan kelapa sawit yang dilaporkan hilang di perairan Laut Jawa hingga kini belum ditemukan.
Kapal tersebut hilang saat perjalanan dari Sampit menuju Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta.
Polairut Polres Karawang, Jawa Barat yang turut membantu upaya pencarian masih terus melakukan penyisiran di perairan utara Karawang.
Hingga Selasa sore, Satpolairud Polres Karawang masih terus menyusuri sepanjang perairan pantai utara Karawang, Jawa Barat.
Untuk mencari keberadaan kapal tanker MT Namse Bangsot yang dinyatakan hilang kontak saat perjalanan menuju Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta.
Kapal MT Namse Bangso tersebut diduga hilang kontak saat berada di perairan Laut Jawa yang berdekatan dengan perairan Laut Karawang.
Menurut Kapolres Karawang AKBP Slamet Waloya, penyisiran yang dilakukan Polairut dilakukan dalam upaya turut membantu proses pencarian.
Pencarian telah dilakukan sesaat setelah adanya kabar kapal MT Namse Bangdzod hilang.
Namun hingga kini petugas dari Polairut Polres Karawang belum mendapatkan titik terang lokasi kapal tersebut.
Dalam penyisiran, Polairut Polres Karawang menerjunkan sebanyak dua kapal cepat.
Penyisiran dilakukan dari mulai perairan Karawang hingga perbatasan perairan Bekasi.
Kapal tersebut berangkat dari Kalimantan Timur ya, menuju ke Pelabuhan Tanjung Priok.
Dari informasi tersebut, kita telah mengirimkan personil Satpolair beserta.
Dua unit speedboat yang melaksanakan patroli dan sekaligus mencari informasi-informasi terkait keberadaan kapal tersebut.
Kapal MT Namse Bangso dikabarkan telah hilang kontak pada Senin sore saat perjalanan dari Sampit, Kalimantan menuju Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Kapal yang membawa 11 ABK ini bertolak dari Sampit pada 27 Desember 2018 dan seharusnya sudah sampai Pelabuhan Tanjung Priok.
Namun hingga kini belum diketahui keberadaannya.